Kamu hebat, hebat Ranti. Kamu sudah bisa mewujudkan cita-cita kamu. Ini kan yang kamu mau, iya kan? Kalau
Perlu Mama cepat meninggal supaya kamu bisa mendapatkan semua harta Mama, iya kan? Kamu dahsyat.
Hati ya, Santi, kamu dahsyat. Dahsyat akan kelicikan kamu, Santi. Mama, saya nggak pernah punya niat seperti itu. Nggak ada pikiran seperti itu. Saya sayang sama Mama. Mama. Munafik. Gue nggak mungkin kayak begitu, Sat.
Nggak usah munafik.
Satria, dengerin gue dulu, Sat. Sat.
Udah lo gak usah bohong lagi sama gue.
Lo sengaja melindungi nyokap lo kan?
Lo melindungi nyokap lo dari kesalahan yang kedua.
Kalian jangan berantem. Kalian tuh saudara.
Andre itu nggak salah.
Dia juga baru tahu, sama seperti kalian.
Kamu lagi munafik.
Kamu udah tahu semuanya kan?
Cuman kamu baru cerita sekarang.
Baik, pura-pura suci, pura-pura baik sama Satria.
Padahal kamu tahu siapa yang membutakan mata Satria, iya kan?
Kamu diam aja, Andeng. Diam.
Ibu, Bapak, Anda semua dicari dokter.
Silahkan masuk ke dalam.
Diminta ke ruang Ibu Widya sekarang.
Begini.
Saya akan membicarakan kondisi kesehatan dari Bu Widya.
Setelah saya periksa, Ibu Widya keadaannya semakin kritis dan semakin parah.
Kemungkinan untuk sembuh sangat kecil.
Dan apabila Bu Widya ini sembuh, keadaannya tidak seperti semula kembali.
jangan lupa untuk berlangganan
Hebat nanti. Kamu sudah bisa mewujudkan cita-cita kamu. Ini kan yang kamu mau, iya kan?
Kalau perlu Mama cepat meninggal supaya kamu bisa mendapatkan semua harta Mama.
Kamu dahsyat ya, Santi, kamu dahsyat.
Dahsyat akan kelicikan kamu, Tanti.
Saya nggak pernah punya niat seperti itu.
Ada pikiran seperti itu. Saya sayang sama Mama.
Tante Indi nggak usah ngomong kayak begitu. Mama nggak mungkin kayak begitu.
Kalau nggak mungkin, apa buktinya?
Mama kamu ini bisa membuat Satria buta. Dan dia bisa menyembunyikannya selama bertahun-tahun.
Kamu nggak tahu itu? Atau kamu memang pura-pura nggak tahu?
Gak usah ngomong sembarangan, Tante.
Kamu yang nggak usah ngomong sembarangan.
Sekarang yang penting untuk kamu.
Kamu suruh perempuan itu
Keluar dari kamar.
Ini. Karena dia nggak ada urusannya sama keluarga ini.
Sebaiknya aku pulang aja.
Dewi gimana Dewi ya?
Kita tunggu di dalam aja ya.
Entar juga Teh Dewi pulang kok.
Enggak, Mai. Pokoknya ibu mau nunggu di sini.
Sampai Dewi datang.
Ya udah, kamu sabar ya.
Kenapa semua orang di dunia ini
Kayaknya yang paling penting cuma Teh Dewi doang.
Kok kelihatannya sedih gitu mukanya?
Ya, mendingan jalan sama Bapak yuk.
Supaya kamu gak sedih.
Hanya Kau yang memutuskan segala yang terjadi di dunia ini.
Kalau ada yang bisa aku lakukan.
Untuk meringankan beban nenek.
Akan.
Aku lakukan.
aku menderita karena mataku buta
Aku menderita karena mataku buta.

Karena nenek memandang aku sebelah mata.
Aku menderita.
Semua.
Kenyataan ini telah
aku menderita karena menengah
aku menderita karena menengah
Betapa menderitanya Nenek Widya.
Kenyataan itu pasti begitu pahit buat beliau.
Tapi ya Allah.
Ternyata aku lebih menderita melihat nenek menderita.
Dan kalau ada yang bisa.
Membuat nenek sadar.
Dan kembali di tengah-tengah kami.
Akan aku lakukan apa pun itu, ya Allah.
Tolong ajari aku sholat ya.
Aku mau berdoa untuk Mama Widya.
Alhamdulillah, akhirnya ibu mau sholat.
Yuk, sekarang kita wudhu dulu.
Berilah kesembuhan untuk Nenek Wida.
Berikan ia kesempatan untuk berada di dalam keluarga yang bahagia dan akur.
Sembuhkan dia, ya Allah.
Sembuhkan dia dari penyakitnya, ya Allah.
Ampuni dosaku ya Allah.
Jangan buat nenek itu yang paling menderita di antara kami.
Aku sayang sama nenek ya Allah.
Dan biarkan nenek yang mendengar doa ini.
Supaya nenek tahu.
Kalau kami menunggu nenek.
Dan kami nggak tega ngeliat nenek seperti ini.
Berikan ia kesempatan untuk hidup bahagia.
Pak, gak usah deh.
Pak.
Nggak enak.
Kan belanjanya udah banyak kemarin.
Bapak nggak terima penolakan.
Ingat ya, Wi.
Perjanjiannya adalah kamu harus terima apa pun yang Bapak belikan buat kamu.
Jadi dilarang menolak. Oke?